Halo, selamat siang, Anda menyaksikan program Gomudik 2018 pukul 2 siang bersama saya Iqbal Kurniadi.
Jasa Marga memberlakukan pengalihan arus ke Tol Cikarang Barat pada Minggu dini hari.
Langkah ini diambil karena ada kepadatan kendaraan di gerbang tol Cikarang Utama mulai dari kawasan Cikunir.
Menurut Kepala Gerbang Tol Cikarang Utama Ahmad Zamzuri, hingga Minggu pagi ada lebih dari 109 ribu kendaraan keluar dari Jakarta menuju Jawa Tengah dan juga Jawa Barat.
Jumlah ini meningkat 55,4% dibandingkan hari biasanya.
Sebenarnya kondisional, artinya memang ada lonjakan tadi malam itu, ada peningkatan yang cukup signifikan yaitu 55,4% dari lalin biasanya.
Sehingga terjadi penumpukan antrian di gerbang Cikarut karena ada bottleneck di kilometer 30.
Sehingga ada pengalihan arus lalu lintas dari Cikarang Utama.
Keluar Cikarang Barat 3, kemudian masuk lagi Cikarang Barat 1 menuju arah Cikampek.
Dan untuk mengetahui suasana terkini arus mudik dari pintu tol Cikarang Utama dan juga Cileunyi, Jawa Barat.
Sudah ada rekan-rekan kami di sana, kita lihat di sini ternyata ada Sabila Destu dan juga Rizka Rizlia.
Tepatnya yang ada Rizka Rizlia yang ada di gerbang tol Cilenyi dan juga Sabila Destu ini yang ada di gerbang tol Cikarang Utama.
Kita ke Sabila Destu dulu.
Destu, kalau tadi pagi ada terjadi kepadatan arus lalu lintas, ternyata siang ini juga masih terjadi kepadatan di sana.
Apakah ini ada kemungkinan akan segera mencair?
Ya, selamat siang Iqbal. Hari ini 5 hari menjelang Lebaran, situasi lalu lintas di gerbang tol Cikarang Utama
Ini siang ini terpantau ramai lancar, bahkan sesekali situasinya sangat lengang, begitu tidak ada kepadatan yang cukup berarti.
Tadi saya memantau kurang lebih hanya ada sebanyak
4 atau 5 kendaraan yang mengantri untuk melewati gerbang tol Cikarang Utama ini dari arah Jakarta menuju Jawa Barat dan juga Jawa Tengah.
Atau menuju ke arah Cikampek.
Meski begitu memang tadi pagi semenjak pukul 8 hingga 8.20 sempat diberlakukan buka tutup di gerbang tol Cikarang Utama ini.
Jadi kendaraan yang akan melintas di sebelum kilometer 28 sudah diarahkan untuk keluar di gerbang tol Cikarang Barat.
Tiga.
Kemudian masuk kembali di gerbang tol Cikarang Barat 1 untuk kemudian bergabung kembali di ruas Jakarta Cikampek.
Dan setelah itu juga di pukul 11.15 pihak kepolisian juga sempat memberlakukan sistem kontraflow mulai dari kilometer 35 hingga 47 ke arah Cikampek.
Ini diberlakukan selama kurang lebih 1 jam karena memang ada antrian yang cukup panjang bagi kendaraan yang mengantri untuk memasuki rest area yang ada di kilometer 3.
Dan juga di kilometer 35 hingga 47 diberlakukan kontraflow karena memang ada penyempitan lajur dari 4 lajur ke 3 lajur di kilometer 38.
Dan juga lagi-lagi Aldi, pihak Jasa Marga terus mengimbau bagi para pemudik untuk memastikan saldo di dalam kartu e-tol mereka cukup.
Karena memang saldo yang kurang ini bisa menjadi salah satu penyebab timbulnya antrian di gerbang tol Cikarang Utama ini.
Karena memang pada tahun ini.
Baik, Salsabila Destu, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Namun Anda tahan terlebih dahulu karena kita akan ke gerbang tol Cilenyi.
Ada Rizka Rizlia di sana.
Selamat siang, Rizka. Rizka,
Kalau tadi di Cikarang Utama ada diberlakukannya kontraflow, bagaimana dengan di gerbang tol Cilenyi sendiri?
Selamat siang, Iqbal.
Sekarang saya sedang berada di perempatan gerbang tol Cileunyi yang mana di sini merupakan salah satu titik terpadat yang harus diwaspadai ketika Anda sedang melakukan perjalanan mudik.
Jadi di sini di perempatan gerbang tol Cileunyi ini merupakan pertemuan arus antara pengendara yang berasal dari Cicaheum, Cibiru, Kota Bandung, juga dari yang keluar gerbang tol Cileunyi dari Sumedang, juga di sebelah kanan saya ini dari arah Nagreg, Garut, dan Tasikmalaya juga.
Dan berbeda dengan keadaan di perempatan.
Gerbang Tol Cileunyi yang sekarang terpantau ramai lancar begitu. Keadaan di gerbang tol Cileunyi sendiri keadaannya cukup lancar dan normal begitu, Iqbal.
Jadi tadi sampai pukul 1 siang sudah ada sekitar 8.300 kendaraan yang memasuki gerbang tol Cileunyi dan ada sekitar 8.400 kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cileunyi.
Dan ini meskipun terlihat normal dan lancar, namun terjadi peningkatan jumlah kendaraan.
Sampai tadi pagi saja, kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cilenyi
sampai tadi pagi saja kendaraan yang keluar dari gerbang tol cilenyi
Ribu kendaraan, yang mana melebihi dari prediksi Jasa Marga yang hanya sekitar 35 kendaraan.
Dan ini juga sangat jauh dari jumlah kendaraan tahun lalu yang melewati gerbang tol Cileunyi pada H-5 seperti ini yang hanya sekitar 33.000 kendaraan saja. Dan
Dan menurut pihak Jasa Marga juga pihak kepolisian, hari ini diprediksi sebagai hari pertama puncak arus mudik.

Untuk mengantisipasi adanya kepadatan kendaraan juga antrean kendaraan, pihak Jasa Marga sudah berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk menyiapkan beberapa antisipasi.
Seperti salah satunya adalah penambahan gardu di gerbang tol Cilenyi.
Jadi ada 3 gardu baru, 3 gardu tambahan di gerbang tol Cileunyi.
Dan salah satu gardunya itu bersifat bolak-balik yang nanti dapat dioperasikan sebagai gardu masuk ataupun gardu tol keluar.
Dan ini juga bersifat situasional tergantung nanti kondisi lalu lintas seperti apa begitu Iqbal.
Dan selain itu juga pihak Jasa Marga memiliki sistem jemput transaksi.
Jadi nanti akan ada sebuah perangkat yang disiapkan.
Nanti akan ada personel yang menghampiri pengendara begitu untuk mengetap kartu uang elektroniknya.
Sehingga dalam satu lajur gardu tol itu dapat terjadi dua transaksi begitu Iqbal.
Dan selain itu, koordinasi lain dengan pihak kepolisian adalah dengan mengalihkan jalur keluar dari gerbang tol Cileunyi ini.
Jadi jika ada antrian sampai kilometer 151.
Nantinya pengendara akan dialihkan keluar ke kilometer 149 untuk kemudian melalui Sapan, Majalaya, dan kemudian mengarah ke Garut.
Selain itu juga nanti pihak kepolisian akan mengamankan para angkutan kota yang memang biasa mengetem atau berhenti untuk menurunkan dan menaikkan kendaraan di titik-titik kepadatan seperti di perempatan gerbang tol Cileunyi ini.
Baik, Rizka Rizlia, terima kasih atas informasinya.
Dan sebelumnya juga sudah ada rekan kami.
Ada Salsabila Destu yang ada di gerbang tol Cikarang Utama.
Terima kasih rekan-rekan, selamat bertugas kembali.
Demikian Gomudik Update 2018 kali ini, kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2018 satu jam mendatang.